Warga Pulau Misol bagian utara akhirnya bisa merasakan BBM satu harga.
Setelah Pertamina meresmikan SPBU Kompak di Kampung Waigama.
Distrik Misol Utara, Kabupaten Raja Ampat, Provinsi Papua Barat pada Rabu kemarin.
Warga Kampung Waigama, Distrik Misol Utara menyambut antusias peresmian SPBU Kompak Satu Harga.
Di kampung dengan waktu tempuh 24 jam perjalanan dari kota Sorong menggunakan kapal feri.
Pulau Misol terletak di antara Kepulauan Maluku dan Papua Barat.
Selama ini warga di Depalan Kampung wilayah Distrik Misol Utara memperoleh bahan bakar premium dan solar.
Dari pengecer setempat dengan harga berkisar Rp9.500 hingga Rp10.000 untuk 1 liter premium.
Sementara harga solar per liter mencapai Rp15.000.
Hal ini diperparah dengan kurangnya pasokan BBM ke pulau tersebut yang bisa berlangsung hingga berminggu-minggu.
Kini mereka bisa membeli BBM dengan harga.
Yang sama dengan wilayah lain di Indonesia.
Sebelumnya memang sangat sulit pencapaian untuk BBM ini di distrik ini.
Karena yang pertama selain harga yang tidak sama, kemudian yang berikut adalah yang tadi, kesulitan.
Terkadang bisa sampai 2 minggu di sini tidak ada BBM.
SPBU Kompak Satu Harga di Kampung Waigama merupakan SPBU satu harga yang terakhir diresmikan di Papua Barat.
Untuk tahun 2018.
Di Papua Barat sudah diresmikan 7 SPBU kompak di kawasan 3T.
Rencananya pada 2019, PT Pertamina Persero akan meresmikan 4 SPBU kompak satu harga.
Masing-masing di 3 titik di Maluku dan 1 titik di Maluku Utara.
Titik ketiga di tahun 2018 SPBU Kompak Satu Harga.
Jadi yang pertama di Bintuni, yang kedua di Maibrat, dan hari ini kita sudah diresmikan.
Den Misol Waigama, Misol Utara yang ketiga, titik yang ketiga. 2019.
Kami ada titik bukan di Papua Barat, tapi di daerah Maluku.
Jadi di Maluku ada 3, di Maluku Utara ada 1.
PT Pertamina Persero Nomor 8 akan memasok 80.000 liter premium dan 15.000 liter solar ke SPBU Kompak di Kampung Waigama.
Mayoritas warga membutuhkan premium untuk kebutuhan melaut.
Karena 90% warga Misol adalah
Jersey Allen, Kabupaten Raja Ampat.